Unjuk rasa menolak taksi online tak hanya terjadi di Jakarta, di Bogota, Kolombia.
Aksi berlangsung ricuh, polisi menggunakan gas air mata untuk membubarkan massa yang mulai anarkis.
Puluhan orang ditangkap polisi karena diduga sebagai provokator kekerasan dalam unjuk rasa anti taksi online Uber di Bogota, Kolombia.
Sebelumnya ribuan supir taksi melakukan aksi mogok dengan memarkir mobil mereka ke jalan-jalan utama dan akibatnya kemacetan panjang tak terhindarkan.
Ketegangan mulai terjadi ketika polisi bergerak untuk membubarkan massa, bentrokan tak terelakkan.
Massa merusak sejumlah mobil yang mereka jumpai dan 4 polisi dilaporkan terluka dalam bentrokan tersebut.
Para supir taksi memprotes kehadiran taksi online Uber karena selain dianggap ilegal, kehadiran taksi online juga menyebabkan berkurangnya pendapatan supir taksi biasa.